Bandar Udara Internasional El Tari Kupang, Nusa Tenggara Timur.
Melakukan sterilisasi di areal terminal pada Selasa siang.
Proses sterilisasi ini menjadi upaya berkala yang dilakukan pengelola.
Untuk mengantisipasi penyebaran virus corona.
Seluruh benda yang sering digunakan oleh para penumpang.
Seperti kursi, troli, permainan anak-anak, perangkat komputer,
Tempat sampah, dan areal kamar kecil.
Disterilkan petugas dengan cara mengelapnya.
Namun upaya Angkasa Pura untuk memberikan rasa nyaman.
Bagi para penumpang yang akan bepergian ini.
Dirasakan masih belum memadai karena proses manual ini.
Belum memberikan perlindungan maksimal.
Para penumpang menginginkan agar hand sanitizer pun disediakan.
Untuk publik di sejumlah titik di dalam areal terminal bandara.
Pihak bandara belum bisa melakukan penyemprotan.
Karena keterbatasan alat dan cairan disinfektan.
Yang harus didapatkan dari KKP.
Kalau misalnya dari pihak Angkasa Pura.
Kita sudah melakukan pembersihan.
Dengan menggunakan desinfektan di terminal.
Dengan spray dan alat lap.
Di terminal juga kita sudah.
Ada sediakan hand sanitizer.
Baik di counter check-in maupun di terminal.
Hingga saat ini belum ada penumpang yang terdeteksi.
Thermal scanner menunjukkan gejala demam.